Sempat buron selama setahun, bos arisan fiktif Mama Gaul akhirnya ditangkap tim Reserse Kriminal Polres Banyuwangi Senin siang.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan sejumlah barang bukti, di antaranya 7 lembar kuitansi pembayaran dan rekening koran.
Akibat ulah pelaku, puluhan korban mengaku rugi ratusan juta rupiah.
Reserse Kriminal Polres Banyuwangi Senin siang merilis bos arisan fiktif Mama Gaul yang sempat buron selama 1 tahun.
Tersangka YR warga perumahan Gria Giri Mulia, Kelurahan Klatak, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi ini.
Akhirnya ditangkap di daerah Pamulang, Kota Tangerang hari Kamis.
Sebagian uang yang sudah masuk ke saya karena mereka semua menuntut untuk mengembalikan pada waktu itu juga.
Sedangkan saya kan nggak bisa nyari si di atasan saya itu, namanya Desi Atmaja itu.
Jadinya sebagian uang kan beberapa orang tuh saya putar kembali untuk memasukkan ke mereka.
Dari tangan pelaku, polisi berhasil mengamankan 4 bendel rekening koran.
7 lembar kwitansi pembayaran, dan screenshot penawaran investasi dan arisan.
Pelapor menyerahkan sekitar 157 juta dan sampai dengan saat sebelum dilaporkan.
Ternyata pelapor tidak dapat keuntungan yang dijanjikan sebesar 50%.
Tertangkapnya tersangka disambut baik oleh para korban arisan.
Udah 1 tahun, tapi alhamdulillah sudah kayak nasabah-nasabah.
Yang udah ketipu, alhamdulillah sudah ketangkep kan gitu ya.
Jadi ya wis syukurlah, semoga aja cepat-cepat terselesaikan.
Cepet-cepet ditanggulangi masalahnya ini, cepet-cepet kena hukuman wis.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Tersangka akan dijerat dengan pasal tentang penipuan dan penggelapan.
Dengan ancaman hukuman 8 tahun penjara. Cofi Zamani, Banyuwangi.